Ini nomornya nggak jelas, Ma.
Nggak ada nomornya, aku nggak tahu dari siapa.
Mendingan diangkat biar jelas kan supaya tahu.
Ya udah sering aku angkat, tapi.
Setiap diangkat nggak pernah ada suaranya, mah.
Maksudnya kamu diganggu?
Biar mama yang angkat.
Nggak usah, Mang.
Kamu harus membayar semuanya.
Penderitaan dan kesengsaraan yang saya alamin seumur hidup.
Dan itu semua gara-gara kamu.
Kamu boleh aja ngelupain semua itu.
Tapi saya tidak, Evita.
Kenapa dia begitu membenci aku?
Ini belum seberapa, Evita.
Dan kamu akan ngerasain rasa takut yang sebenarnya.
Kalau kamu udah ngerasain apa yang saya rasain.
Kamu akan ngerasain semua itu.
Tolong!
Evita nggak kenapa-napa kan?
Gak ada yang luka kan, Kak?
Tapi siapa ya itu orang?
Kakak salah apa sama dia?
Tapi kenapa dia tiba-tiba ngancem kakak, Mira?
Harusnya juga keamanan situ lebih ketat, Kak.
Untung tadi kamu cepat datang.
Dan kamu cepat bertindak.
Kalau enggak, kakak nggak tahu apa yang akan dilakukan laki-laki itu terhadap kakak.
Kakak nggak bisa bayangin, Mira. Terima kasih.
Iya, Kakak tenang aja ya.
Yang penting kan sekarang Kak Evita nggak kenapa-napa.
Kak Evita nggak ada luka apa-apa kan yang sekarang?
Bayu bener-bener payah.
Kenapa sih dia gegabah kayak gini?
Padahal kan ini semua rencana dia.
Kalau sampai ada yang curiga,
Dan dia malah nyalahin gue.
Tadi Evita minta dijemput di sini.
Udah datang belum ya?
Kamu cowok yang kemarin kan?
Sorry belum sempat kenalan.
Sendirian aja nih.
Cewek kemarin mana?
Enggak, aku nggak janjian sama dia hari ini.
Jadi benar nama cewek itu Anissa.
Kelihatannya kalian berdua tuh deket banget ya.
Ya dulu waktu kecil emang sempat deket.
Terus lama terpisah.
Sekarang ketemu lagi.
Kalau boleh tahu,
Pertama kali ketemunya di mana?
Pertama kali ketemu.
Ya dulu waktu kecil.
Aku pertama kali ketemu sama dia tuh waktu.

jadi kita bisa bertemu
Kamu di sini juga?
Udah lama banget ya kita nggak ketemu.
Iya, aku baik, ini lagi ngobrol.
Enggak, udah lah, lupain aja, nggak penting kok.
Evita, tadi kamu bilang mau beli apa tadi?
Kita nyari ya ntar ya. Sama habis itu kita langsung makan. Aku udah pesan meja.
Oke. Aku duluan ya, Mik.
Tadi Kevin kayaknya penasaran banget sama Anissa.
Emang mereka kenal?
Kamu nggak jadi tampil di acaranya Evita?
Iya nih, Ma. Ya, alasannya Kak Evita sih katanya karena timnya itu protes.
Tapi aku rasa bukan karena itu deh, Ma. Bisa jadi aja.
Karena Kak Evita takut kesaing sama aku, Ma.
Tapi itu wajar kok, Ma. Aku bisa ngerti perasaan Kak Evita.
Ya, emang gak seharusnya kan, Mak. Aku lebih menonjol dari Kak Evita.
Kok nggak diangkat?
Ini nomornya nggak jelas, Ma.
Enggak ada nomornya, aku nggak tahu dari siapa.
Mendingan diangkat biar jelas kan supaya tahu.
Ya udah sering aku angkat, tapi setiap diangkat nggak pernah ada suaranya, mah. Maksud.
Udah, sini. Biar mama yang angkat.
Udah, nggak usah, mah, nggak usah.
Biar Mira yang angkat ya.
Halo, Sania. Kamu kok malah ngusir aku tadi dari kantornya Evita sih?
Sania, kamu jangan pura-pura nggak dengar suara aku deh. Aku butuh duit.
Aku mau duit aku sekarang, Sania.
Halo, Mas atau Mbak siapa pun ini, tolong jawab ya.
Kalau misalnya emang gak ada kerjaan, tolong jangan meneror saya seperti ini.
Tuh kan, Ma, emang gak ada suaranya.
Kamu terus-terusan diganggu kayak begitu.
Ya nggak bisa didiemin dong, sayang. Mendingan kamu ganti nomor deh.
Atau sekalian sama handphonenya juga diganti, ya.
Besok Mama beliin buat kamu.
Non Evita tenang saja ya, Non. Walaupun ibu ini cuma seorang pembantu, tapi kan gerak-gerik ibu, mereka nggak mungkin terlalu memperhatikan, Non.
Ibu akan bantu untuk Non Evita.
Supaya bisa membongkar kedok merah palsu itu, Non.
Tapi Non Evita apa bisa memberikan penjelasan sama ibu apa tanda-tanda atau ada apa gitu Non sama Mira asli, Non?
Sebenarnya Mira itu punya bekas luka bakar di punggungnya.
Di sini. Kalau aku ingat parahnya luka itu, seharusnya bekas luka itu masih ada sampai sekarang.
Kemarin, Bu, aku hampir aja ngecek punggungnya Mira. Tapi belum apa-apa. Mama udah marah sama aku.
Non, biar nanti ibu yang berusaha mengecek lagi, Non.
Ibu yakin sekali.
Kalau dia itu punya maksud jahat sama Non dan dia akan menyusahkan hidup Non terus, Ibu nggak akan terima itu dan Ibu tidak akan biarkan Non.
Bu, banyak sekali orang yang datang dan juga pergi dalam hidup saya.
Tapi baru kali ini saya rasakan ada orang yang begitu perhatian sama saya.
Itu adalah Bu Ambar.
Biarpun kita baru kenal, tapi saya nggak tahu kenapa Bu Ambar bisa begitu berarti buat saya.
Aku harus manfaatin kesempatan ini untuk melihat apakah gadis ini benar-benar punya bekas luka itu.
Ibu, Bu Marta udah gila ya? Apa-apaan sih ini?
Maaf, Non, maaf. Ibu nggak sengaja.

apa apaan sih ini

beli belah sini non
biar aku belasnya non